Pemberantasan korupsi di Indonesia masih menemui tantangan yang tidak mudah.
Selain keterbatasan peran KPK dalam melakukan pencegahan dan penindakan kasus korupsi.
Perlawanan dari para koruptor juga semakin penuh inovasi yang menyulitkan.
Apa saja tantangan pemberantasan korupsi ke depannya?
Pertanyaan tersebut akan coba dijawab oleh dua narasumber kami.
Malam hari ini Tama S. Langkun yang merupakan peneliti dari Indonesia Corruption Watch atau ICW.
Lalu kemudian ada Miko Ginting yang merupakan peneliti Pusat Studi Hukum dan Kebijakan Indonesia.
Atau PSHK. Selamat malam Bang Miko, selamat malam Bang Tama.
Malam hari ini kita akan bicara evaluasi agenda pemberantasan korupsi di Indonesia selama tahun 2017.
Dan bagaimana nanti tantangan pemberantasan korupsi di tahun 2018.
Semacam outlook untuk anti korupsi di 2018 nanti begitu ya.
Tapi saya ingin mendapatkan rapor terlebih dahulu bagaimana agenda pemberantasan korupsi di Indonesia.
Sepanjang tahun 2017, mungkin dari Bang Miko terlebih dahulu.
Catatan paling kritisnya seperti apa?
Catatan terhadap pemberantasan korupsi ya selama 2017 itu naik dan turun dalam konteks.
Saya tidak mengatakan bahwa tahun-tahun sebelumnya juga tidak naik dan turun.
Tapi juga di 2017 kita bisa melihat sebenarnya ada fase-fase kritis yang dialami oleh.
Tidak hanya KPK sebenarnya, tapi juga gerakan pemberantasan korupsi gitu ya.
Tadi sudah disinggung misalnya soal langkah pelemahan yang cukup inovatif gitu.
Ini kan sebenarnya hukum aksi dan reaksi ketika KPK sudah mulai menyasar pada.
Epicentrum korupsi, maka reaksi yang timbul juga akan besar.
Nah, kita bisa melihat misalnya dengan mekanisme pansus hak angket misalnya. Jadi.
Pelemahan secara politik juga dilakukan, kemudian juga ada penyerangan secara fisik terhadap.
Novel Baswedan sebagai ikon.
Itu titik kritis ya?
Kalau kita bandingkan dengan fase fase sebelumnya yang dinamakan dengan pelemahan terhadap KPK itu kan.
Melalui jalur hukum ya, penetapan tersangka terhadap pimpinan dan seterusnya.
Dan seterusnya. Tapi 2017.
Kita dikejutkan dengan penyerangan secara fisik.
Dan itu terang-terangan di mata publik yang hingga hari ini.
Sebelumnya memang tidak ada penyerangan secara fisik.
Saya kira ada, tapi tidak senyata ini begitu ya, dan seterang ini.
Saya kira memang 2017 menjadi titik yang sangat kritis dan 2018 bisa jadi memang eskalasinya akan semakin naik.
Kenapa demikian menurut anda?
Saya kira yang paling menjadi dominan, variable yang paling dominan adalah ketiadaan dukungan politik terhadap KPK juga.
Ya, saya kira misalnya dalam konteks pansus angket gitu ya.
Kita bisa melihat bagaimana.
Partai-partai pendukung pemerintah sebenarnya yang harusnya bisa dikendalikan oleh pemerintah sendiri.
Kemudian juga berbalik ya menyerang dalam tanda kutip menyerang KPK dengan menggulirkan pansus hak angket gitu.
Dan pada konteks itu saya kira arahan dari presiden sebagai pemegang pemerintahan juga tidak terlalu digubris oleh partai-partai pendukungnya dalam tanda kutip itu.
Nah, saya kira dalam konteks itulah kemudian KPK juga secara politik tidak mendapat support yang baik.
Secara politik tidak mendapat support yang baik.
Dari civil society atau masyarakat sipil dan masyarakat luas, saya kira dukungan masih terus berlanjut dan bergulir.
Tapi secara politik dan secara formal politik itu saya kira masih lemah.
Oke, catatan kritis dari ICW seperti apa, Bang Tama?
Ya, tentu tadi ya.
Tahun 2017 ini merupakan tahun terberat ya bagi agenda pemberantasan korupsi untuk sementara ini.
Karena upaya untuk menjegal upaya upaya pemberantasan korupsi itu bukan cuma dialami oleh penegak hukum.
ya misalnya seperti
Baswedan sudah kita bahas.
Kemudian juga ada upaya lewat angket begitu, tapi juga serangan buat kelompok masyarakat sipil.
Misalnya begini, ada misalnya upaya upaya hukum terhadap pihak pihak yang kritis terhadap agenda pemberantasan korupsi, satu.
Yang lain bahkan tidak hanya masyarakat sipil yang terorganisir, tetapi juga masyarakat luas pada umumnya.
Kita masih ingat bagaimana perkara mem Setia Novanto itu kemudian diproses secara hukum.
Nah, ini yang menurut saya juga akan menimbulkan ketakutan yang besar buat masyarakat.
Nah, jadi ini menurut saya.
Ini termasuk salah satu ancaman bagi.
Buat kita ketika misalnya upaya-upaya masyarakat umum luas mau partisipasi lewat meme yang satir ya.
Tidak menghina, tidak fitnah, tapi dia satir.
Ini yang kemudian diproses secara hukum.
Ini menurut saya juga jadi persoalan yang serius.
Jadi memang makin ke sini seolah-olah upaya-upaya masyarakat berpartisipasi makin terbungkam.
Ini yang menurut saya kalau dibiarkan akan menjadi persoalan yang sangat membahayakan di 2024.
Apalagi 2018 itu udah tahun politik, rezim saling laporkan sangat tinggi, kita bisa lihat nanti apa-apa yang terjadi.
Nah, di 2017 juga kita melihat misalnya dari perkara perkara yang muncul.
Di atas kertas memang perkara tidak jauh berbeda dengan tahun-tahun sebelumnya.
Ada banyak penetapan tersangka.
Tapi hal yang menarik di KPK misalnya, ada serangkaian operasi tangkap tangan yang sebetulnya kelihatan pemetaannya.
Itu yang paling banyak dilakukan.
Kelihatan pemetaannya ya?
Pemetaannya kelihatan, misalnya begini.
Dari yang dioperasi tangkap tangan itu yang dua besar itu kan paling pertama adalah kepala daerah.
Korupsi korupsi kepala daerah.
Di daerah, benar.
Ya, jadi ada kepala daerahnya, ada DPRD-nya, bahkan ada oknum-oknum misalnya di level di bawah kepala daerah seperti sekda.
Kita misalnya mencatat kepala daerah 2017 saja ada 11 yang tersangka.
Nah, terus kemudian selain itu orang-orang yang kena operasi tangkap tangan juga biasanya.
Atau yang lainnya adalah penegak hukum.
Ada oknum-oknum dari kejaksaan.
Ada oknum hakim di Sulawesi Utara di Pengadilan Tinggi.
Yang ini menurut saya menjadi wajah di 2017.
Yang artinya kelihatan begitu.
Yang sering dilakukan operasi tangkap tangan itu mereka mereka itu.
Betul, ini kelihatan di 2017 seperti itu trennya.
Kalau perkara-perkara yang lain saya rasa sama-sama saja lah ya.
Tidak jauh berbeda dengan tahun-tahun sebelumnya.
Nah, tahun ini kepala daerah. Kalau lagi mau kita perdalam lagi misalnya dari tahun 2004 sampai 2016 aja kita hitung.
Itu sudah hampir 350 kepala daerah jadi tersangka.
Ya, jadi ini menjadi potret ya. Maksud saya adalah ini kehati-hatian.
Kalau kemudian tahun politik bicara soal pemilihan kepala daerah, ini akan menentukan bagaimana cara kita memilih.
Karena kalau misalnya yang begini terus dibiarkan, saya nggak ngebayang di 2018, 2019 mau seperti apa di daerah itu.
Bagaimana gambaran dukungan terhadap agenda pemberantasan korupsi dari masyarakat umum ini sejauh ini menurut Anda?
Ataukah memang tetap saja?
Ataukah justru kemudian cenderung menurun saat ini?
Karena kita akan lihat juga nanti korelasinya dengan dukungan politik terhadap lembaga-lembaga pemberantasan korupsi di Indonesia ini.
kita akan ulas lebih lanjut setelah jadwal berikut
Tetaplah di CNN Indonesia.
kepala pemerintahan korupsi indonesia
kepala pemerintahan korupsi indonesia
Kurang lebih kita sudah mendengar tadi bagaimana evaluasi agenda pemberantasan korupsi selama tahun 2017 yang menemui tantangan berat disebut titik kritis.
Yang kemungkinan masih bisa berlanjut begitu di.
tadi saya tertarik dengan pernyataan bang miko bahwa kpk sebagai salah satu lembaga pemberantasan korupsi di indonesia ini kurang begitu mendapatkan dukungan politik
terutama berbicara soal pemerintahan korupsi
terutama berbicara soal pemerintahan korupsi di indonesia ini kurang begitu mendapatkan dukungan politik
Pemberantasan korupsi di Indonesia ini kurang begitu mendapatkan dukungan politik.
Terutama berbicara soal pansus hak angket yang kemudian memang dinilai lebih condong pada melemahkan KPK.
Tapi begini pertanyaan kemudian.
Tahun depan ini menarik juga, saya ingin mengaitkan dengan pernyataan dari Bang Tama bahwa tahun depan tahun politik.
Tahun politik tentu saja para politisi akan turun mencari suara. Suara itu dari mana? Dari masyarakat.
Saya ingin tanya dulu, masyarakat ini bagaimana memandang agenda pemberantasan korupsi?
Mungkin tidak hanya dukungan terhadap KPK, tapi agenda pemberantasan korupsi.
Masyarakat kita masih pedulikah, masih mendukungkah, atau sebenarnya sudah biasa biasa saja?
Saya kira kalau soal kemarahan tentu kemarahan publik terhadap korupsi masih tinggi ya.
Misalnya kita melihat misalnya dari konteks meme Setia Novanto.
Jadi itu satir yang paling tinggi kan sebenarnya, ekspresi kekesalan yang paling tinggi kemudian dijadikan bercandaan.
Banyak sekali oleh masyarakat gitu.
Artinya kemarahan publik terhadap korupsi masih tinggi.
Tapi memang bagaimana mengkanalisasi kemarahan publik menjadi sebuah gerakan politik untuk memilih politisi politik bersih.
Misalnya di 2018.

Nah, yang kedua kita dihadapkan juga pada konteks populisme ya.
Jadi kalau dihadapkan misalnya apakah mendukung upaya pemberantasan korupsi dengan misalnya populismenya Presiden Jokowi misalnya.
Tentu saya cenderung optimis bahwa populisme Presiden Jokowi akan lebih tinggi gitu.
Dibanding kemudian mendukung upaya pemberantasan korupsi.
Nah, itu menjadi soal juga.
Nah, kemudian juga tadi ada konteks misalnya pelemahan terhadap masyarakat-masyarakat yang kritis ya.
Yang kemudian membuka suara, kemudian dihadapkan pada proses.
Nah, pada konteks itulah dan kemudian selama perjalanan waktu itu saya kira ada suatu kondisi mapan gitu.
Yang kemudian ini juga berbahaya juga karena itu tadi dalam konteks mapan biasa-biasa saja.
Tahun depan akan begini lagi.
Tahun depan akan begini lagi.
Nah, itu menjadi persoalan juga gitu.
Tapi saya kira memang menarik sekali ketika melihat tahun 2018 di mana itu tahun politik ya.
Kita akan dihadapkan, saya kira prediksi saya pemberantasan korupsi di Indonesia itu akan dihadapkan pada konteks populisme tadi.
Siapa yang kemudian bisa lebih populis?
Dan tidak hanya menjual isu, dalam tanda kutip menjual isu anti korupsi ya.
Tapi juga menjual isu isu yang lain.
Maka kemudian saya katakan bisa mendulang suara yang banyak gitu.
Jadi tidak hanya isu anti korupsi gitu.
Dan itu sudah terbukti juga bahwa isu anti korupsi dihadapkan dengan isu-isu populisme yang lain juga tidak akan signifikan besar gitu ya.
Dan saya kira memang penting untuk mengaitkannya.
Jadi apakah artinya para partai partai politik nantinya ini tidak tergantung pada
Kemudian sikap mereka di soal posisi pemberantasan anti korupsi.
Pemberantasan korupsi di Indonesia.
Ya, saya kira tidak secara kita juga bisa melihat siapa kemudian politisi-politisi yang mengusung dirinya sebagai politisi bersih.
Dalam konteks elektoral misalnya.
Nah, itu kan juga jadi pertanyaan.
Karena selama ini mereka juga mendapat suara juga tidak dalam konteks menjual isu anti korupsi gitu.
Tapi menjual isu-isu yang lain.
Kesejahteraan dan seterusnya dan seterusnya.
Nah, memang tantangan besar bagi KPK kemudian.
Dan juga masyarakat.
Sipil untuk kemudian bagaimana mengarusutamakan bahwa isu anti korupsi ini menjadi isu yang juga menjual.
Sehingga ada komitmen politik untuk kemudian para calon calon politisi ini kemudian dapat menjual isu isu anti korupsi itu.
Dan kita bisa menagih komitmennya di kemudian hari gitu.
Nah, saya kira memang itu menjadi penting.
Dan ini tidak bisa dilakukan hanya oleh KPK.
Tapi juga oleh masyarakat sipil dan masyarakat secara luas gitu.
Bagaimana kemudian mengemas isu anti korupsi itu menjadi isu yang bisa menjadi isu yang populis gitu.
Kalau Anda melihat sekarang ini.
Kalau bicara anti korupsi itu apakah sudah kemudian tidak hanya melekat di KPK?
Katakanlah yang ingin saya tanyakan sebenarnya adalah.
Bagaimana Anda melihat posisi Presiden Joko Widodo dalam semangatnya ketika ingin melakukan pemberantasan korupsi berdiri paling depan?
Katakanlah seperti itu.
Apakah itu sudah terlihat jelas hitam putih begitu?
Ataukah masih sebenarnya agak abu abu juga begitu?
Bukan soal bahwa dia anti korupsi atau tidak anti korupsi.
Nyatanya apakah itu sudah terlihat hitam putih atau masih abu abu?
Sekarang kita lihat review terhadap Pak Jokowi atau Jokowi JK ya.
Sepanjang 3 tahun terakhir.
Merupakan tahun ketiga dia menjabat.
Pertanyaan pentingnya, apa yang kemudian dilakukan buat agenda pemberantasan korupsi?
Pertama yang kita bisa lihat adalah Pak Jokowi ini dia sangat concern pada pembangunan.
Jadi mungkin lebih ke developmentalism.
Jadi lebih ke bagaimana pembangunan diutamakan.
Bagaimana politik jangan gaduh.
Bagaimana upaya berantas korupsi jangan gaduh.
Tapi bagaimana kemudian lebih upaya-upaya pembangunan cepat selesai.
Bangun jalan dan segala macam.
Yang saya lihat adalah Pak Jokowi 3 tahun terakhir masih di sana.
Tapi ketika dia masuk ke dunia pemberantasan korupsi, dia biasa biasa saja.
Kita lihat dari apa?
Segi policy kebijakan misalnya.
Justru Pak Jokowi menerbitkan aturan aturan yang justru misalnya seperti bagaimana agar tidak ada kriminalisasi terhadap kepala daerah yang sedang menjalankan tugas.
Ketimbang proses hukum.
Itu kan ada beberapa produk yang dia keluarkan di tahun-tahun sebelumnya.
Itu menurut saya menjadi ukuran bahwa sebetulnya Pak Jokowi tahun ini masih prioritas pada konsep konsep pembangunan tadi.
Dia lupa bahwa ternyata agenda anti korupsi juga menjadi penting.
Kalau kita ingat misalnya Pak Jokowi.
Jadi belum terlalu prioritas itu.
Untuk agenda pemberantasan korupsi di mata Pak Jokowi.
Ada dua poin yang bicara soal anti korupsi.
Poin yang kedua dan poin nomor 4 dalam Nawacita.
Poin yang pertama, membentuk pemerintahan yang transparan.
Dan akuntabel. Dia
Yang poin keempat adalah bicara soal penegakan hukum.
Yang anti korupsi.
Nah, ini dua turunan ini belum kelihatan dalam konteks aksi.
Kalau bicara soal statement mungkin ada banyak.
Kalau bicara soal pendapat ada banyak.
Tapi bicara soal aksi konkret.
Ini yang menurut saya hampir sama dengan tahun tahun sebelumnya.
Jadi belum ada hal yang mengembirakan kalau kita bicara soal pemerintah.
Kita lihat lagi misalnya lebih turunan.
Wajahnya Pak Presiden di anti korupsi itu siapa sih?
Kapolri.
Ada juga Jaksa Agung.
Kita lihat misalnya Pak Jaksa Agung sepanjang tahun dia menjabat misalnya ada 7 yang kena operasi.
5 oleh KPK, 2 oleh tim Saber Pungli.
Ini bicara soal bagaimana oknum oknum internal ditertibkan.
Menurut saya juga itu pun belum jadi agenda yang signifikan.
Bahkan misalnya ada beberapa komentar-komentar yang udah kewenangan penuntutan dikembalikan saja.
Itu yang menurut saya justru dia agak kontraproduktif dengan pernyataan Pak Presiden.
Nah, kepolisian pun mungkin sepanjang 2017 dia sibuk dengan urusan SARA. Ya kan?
Tapi dia bicara soal agenda anti korupsi yang menurut saya ini belum menjadi fokus di 2000.
Tapi ada Densus Tipikor waktu sempat muncul ya.
Sebetulnya secara gagasan, secara konsep, saya sendiri adalah secara pribadi mendukung konsep itu.
Karena kita bisa bayangkan lah, sekarang kasus korupsi daerah makin banyak.
KPK tidak pernah didesain untuk berantas korupsi Indonesia.
Belum lagi ngomong dana desa.
Siapa yang mengkontrol dana desa? Yang saya rasa.
Itu tugasnya kepolisian ke depan.
Nah, tapi kalau kemudian dia tidak diperkuat, maka akan berat ke depan tantangannya.
Nah, Densus anti korupsi sebetulnya ide bagus.
Tetapi ketika dia sudah masuk, ada minta apa namanya jaksa yang ditempatkan di kepolisian.
Itu sudah mulai dia masuk ke kewenangan orang lain yang kemudian kontraproduktif.
Akhirnya akan tumpang tindih dengan KPK maksudnya ya?
Bukan soal tumpang tindih KPK.
Hal itu yang sepertinya terlalu ambisius.
Misalnya anggaran minta sampai sekian, 2 triliun lebih.
Yang anggaran kejaksaan itu hanya 4 triliun.
Itu kan kemudian akan jadi persoalan yang menurut saya tidak gampang.
Tapi secara konsep sebetulnya saya sangat mendukung soal ini.
Nah, itu soal wajah-wajah di 2017 terkait dengan bagaimana sebetulnya upaya-upaya penetasan korupsi.
Siap, ini mungkin sebagai penutup sebelum kita break lagi begitu untuk segmen ini.
Jadi terkesan seperti nyambung ketika tadi disebutkan bahwa KPK sebagai lembaga pemberantasan korupsi tidak mendapatkan dukungan secara politik.
Kalau kita bicara DPR tentu saja mungkin banyak nama yang juga masih diusut oleh KPK.
Bukan secara institusinya.
Tapi ternyata dari presiden pun sikapnya memang masih belum memprioritaskan itu.
Kita catat soal angket misalnya.
Apa yang Presiden sampaikan?
Apakah presiden setuju atau tidak setuju?
Presiden di tengah-tengah dia. Dia tidak bisa.
Itu menyatakan langkah langkah parlemen. Masih.
Artinya dia tidak ada pada posisi yang kita menolak. Tegas.
Kita tidak setuju, tidak di situ.
Jadi memang yang itu saya katakan tadi, dia masih ya udah biasa-biasa saja.
Nah, yang justru yang ngotot.
Itu kan justru adalah partai partai pendukung.
Yang sekarang satu-satu sudah mulai mundur.
Seperti Golkar dan lain sebagainya.
Masih rencana juga itu ya?
Ya, ini kan ini yang kemudian kan juga mungkin adalah efek di 2018 dari tahun politik.
Dia harus hati-hati soal itu.
Nanti kalau memang kondisinya begitu, Bang Miko.
Bagaimana kemudian di 2018, apakah masih kemungkinan masih akan sama juga?
Maka seperti ini dan seperti ini lagi yang akan terjadi.
Terutama kalau kita bicara menagih ke.
Presiden juga begitu ya.
Sebagai kepala negara tentu saja.
Tidak hanya kepala pemerintahan.
Tentang kasus terhadap Novel Baswedan.
Nanti kita akan ulas lebih lanjut.
Tetaplah di Prime News.
Ketika sebuah pemerintahan begitu.
Ketika banyak kasus-kasus korupsi yang masih terus terjadi.
Dan kemudian kesikap ketidaktegasan.
Tadi paling tidak saya menangkap belum menjadi prioritas ya.
Saya membayangkan kalau ini di pemerintahan yang lain begitu.
Ketika ada ketidak tegasan terhadap sebuah tuntutan masyarakat.
Bagaimana terhadap misalnya pansus angket?
Ditanyakan masyarakat seperti itu.
Oh, ini ranah DPR.
Saya membayangkan itu pasti akan kemudian akan menjadi sorotan tajam.
Tapi ini kan tidak terjadi.
Di pemerintahan saat ini.
Apakah ini sebagai hal yang sebenarnya kurang menguntungkan juga?
Untuk agenda pemberantasan korupsi Indonesia.
Ya, 2018 itu kan tahun elektoral ya.
Tahunan elektoral itu menurut saya punya dua wajah.
Satu, kita punya kesempatan untuk memilih.
Para politisi-politisi yang mengemban amanah rakyat.
Yang bersih, yang berintegritas, dan seterusnya, dan seterusnya.
Tapi di konteks yang lain.
Kita juga akan hati-hati, harus hati-hati pada konteks jebakan populisme tadi gitu.
Populisme Presiden Jokowi JK itu kan terus meningkat.
Dari tahun ke tahun.
Dan ini.
dari tahun ke tahun
dan ini saya kira kira juga dua ribu delapan belas akan mencapai puncak populisme
Untuk kemudian masuk pada fase elektoral 2019.
Nah, pada konteks itu.
Maka kemudian apakah pertanyaannya?
Apakah Presiden Jokowi JK berani mengambil gebrakan-gebrakan?
Untuk melakukan gerakan pemberantasan korupsi.
Nah, itu menjadi pertanyaan.
Jangan ragu lagi, ambil aja begitu ya.
Dan itu.
Tegas aja maksudnya begitu.
Terlihat misalnya dalam konteks pansus angket ya.
Kemudian Presiden Jokowi tidak mengeluarkan statement.
Yang dalam konteks tegas gitu.
Kemudian yang kedua misalnya.
Dalam kasus Novel Baswedan gitu.
Dorongan kan sebenarnya.
Untuk membentuk tim investigasi independen gitu ya.
Untuk kemudian membantu juga.
Kinerja kepolisian yang setelah beberapa bulan ini.
Tidak kunjung mengungkap kasus itu secara terang menerang gitu.
Nah, saya kira memang.
Dan itu tidak dilakukan oleh Presiden Joko Widodo gitu.
Nah, sebenarnya testingnya adalah.
Apakah presiden berani mengambil suatu langkah-langkah maju?
Yang kemudian dia harus bertaruh pada populismenya satu.
Yang kedua, dia bertaruh dengan stabilitas politik.
Nah, saya kira memang.
Dan saya cukup ragu 2018 Presiden Jokowi JK.
Itu berani mengambil langkah-langkah tadi.
Dengan pertimbangan bahwa satu, populismenya memang semakin tinggi.
Sehingga ngapain juga untuk mengambil langkah-langkah yang di luar kotak itu.
Yang kedua, atas nama stabilitas politik.
Saya kira memang Presiden Jokowi akan sangat hati hati.
Untuk mengambil langkah-langkah konkret.
Untuk menambah daya gedor di pemberantasan korupsi gitu.
Bagaimana Bang Tama kalau kemudian misalnya.
Itu tidak kemudian menjadi prioritas juga.
Tidak kunjung juga menjadi prioritas di.
Ini bukan kita sengaja menggiringnya kepada eksekutif saja.
Tapi memang tanggung jawab bersama.
Tetapi kan butuh tokoh.
Sebuah apa namanya leader.
Kalau kita berkaca di misalnya di Filipina begitu ya.
Untuk pemberantasan narkoba begitu.
Itu muncul sekali, kelihatan tokohnya yang sangat ini.
Walaupun itu terlepas dengan depan apa ya.
Apa positif negatifnya begitu ya.
Tetapi itu menjadi terlihat.
Nah, yang di Indonesia ini untuk konteks pemberantasan korupsi.
Kesannya kan hanya KPK saja.
Kemudian kalau enggak ya teman teman dari LSM.
Yang kemudian muncul sebagai agenda pemberantasan korupsi di Indonesia.
Yang pertama harus kita lihat adalah.
Sebetulnya agenda-agenda pencegahan ke depan.
Kalau kemudian kita bicara soal pencegahan.
Dalam pemberantasan korupsi.
Tidak melibatkan eksekutif.
Sekarang kita lihat.
Bicara soal kenapa banyak kepala daerah yang tertangkap.
Sudah pasti jawabannya karena biaya politik yang sangat tinggi.
Pertanyaannya bagaimana mengatasi biaya politik?
Itu kan tentu butuh kerja pemerintah.
Butuh kerja partai politik dan penegak hukum.
Jadi kemudian tidak bisa dibebankan hanya kepada penegak hukum saja.
Nah, ini yang kemudian peran peran yang menurut saya penting diambil oleh pemerintah.
Misalnya kalau kita bicara di daerah.
Kalau kaya sumber daya alam.
Dia pasti akan korupsi sumber daya alam.
Kalau dia nggak ada.
Dia akan korupsi di APBD-nya.
Tapi begitu apa namanya?
Harusnya ada upaya upaya pencegahan.
Misalnya bagaimana inspektoratnya bekerja.
Itu kan pemerintah.
Bagaimana fungsi fungsi pengawasan eksternal bekerja itu juga pemerintah.
Nah, yang menurut saya jadi adalah.
Ini kalau kemudian kalau udah dilakukan upaya pemberantasan korupsi di sisi penindakan.
Harus disambung dengan upaya upaya pencegahan.
Yang itu tanggung jawabnya pada presiden.
Bukan sebaliknya misalnya.
Ketika ada pembangunan sedang dilakukan.
Ditangkap karena korupsi.
Dibilang jangan gaduh.
Ya kita harus lihat utamakan pembangunannya.
Itu yang menurut saya ke depan akan jadi tantangan.
Nah, ini.
Yang kemudian peran-peran harus diambil.
Dan saya rasa ini sudah di penghujung tahun.
Di tahun politik.
Jadi kalau kemudian apa namanya kebijakan yang justru tidak berpihak.
Ini tidak akan menguntungkan.
Pasti harus ngambil kebijakan yang populis menurut saya.
Sehingga mendapatkan dukungan.
Karena kalau kita bicara soal dukungan masyarakat.
Itu juga saat ini itu sangat sangat tinggi sebetulnya buat anti korupsi.
Sempat naik turun memang dukungannya.
Sekarang misalnya orang kesal dengan Setia Novanto.
Dia buat meme.
Padahal dia dari Supreme Court juga.
Tapi masyarakat kan nggak begitu.
Ya biasa saja.
Nah, sekarang sudah mulai.
Ada yang tabrakan sama tiang.
Ada yang kemudian.
Responnya berarti cukup tinggi masyarakat ini.
Artinya ini mendapatkan perhatian.
Pura-pura sakit juga responnya sangat tinggi.
Nah, ini yang kemudian kita harus lihat.
Bagaimana sebetulnya dukungan masyarakat juga sangat tinggi.
Tapi kalau pemerintah nggak ngambil tindakan yang konkret.
Menurut saya akan sangat berat ke depan.
Apa pertaruhan bagi bangsa ini?
Katakanlah seperti itu.
Supaya kita tidak hanya berbicara soal pemerintah.
Terkesan menyalahkan pemerintah.
Tapi memang kita ingin melibatkan tanggung jawab berbagai pihak.
Untuk kasus Novel Baswedan.
Terkesan sampai sejauh ini.
Kasus ini menjadi semakin biasa.
Menjadi kasus biasa.
Menjadi kasus penyerangan.
Hanya menjadi kasus kriminal biasa.
Padahal di awal kita selalu dengar bahwa ini adalah kasus.
Yang merupakan ancaman bagi agenda pemberantasan korupsi di Indonesia.
Karena Novel Baswedan di situ kita tahu adalah.
Sebagai salah satu penyidik senior bahkan di KPK.
Nah, Anda melihatnya bagaimana?
Apakah pemerintah sudah mulai terlihat akan merubah sikapnya?
Dengan lebih memprioritaskan sikap tegas.
Ataukah akan tetap memperlakukan yang sama?
Serahkan kepada kepolisian dan lain sebagainya.
Kalau saya rasa ukurannya sikap tegas itu adalah.
Ketika presiden mengeluarkan keputusan presiden.
Untuk membentuk tim investigasi independen.
Itu adalah ukuran sikap tegas.

Yang sekarang pun belum diambil oleh pemerintah.
yang sampai sekarang belum diambil oleh pemerintah

Penegakan hukumnya masih penegakan hukum yang konvensional ya.
Memang sudah ada dirilis dua orang yang terduga.
Sebagai pelaku penyerangan dan seterusnya dan seterusnya.
Tapi berapa bulan ini kita masih melihat.
Bahwa kasus ini belum terang benderang. Itu.
Dan novel itu sendiri kan bukan bicara tentang novelnya saja.
Tapi ini seorang penyidik KPK.
Yang menjadi Sedang menangani kasus besar juga ya.
sudah dan sedang dan akan juga menangani kasus besar
Sudah dan sedang dan akan juga menangani kasus-kasus besar gitu ya.
Kemudian diserang secara fisik.
Nah, itu menjadi tantangan buat kita.
Tidak hanya bicara soal Novel.
Tapi bicara soal bagaimana kita berikhtiar untuk gerakan pemberantasan korupsi ini.
Itu yang pertama.
Yang kedua, saya kira tanggung jawab kita juga adalah.
Bagaimana mendorong kepolisian dan kejaksaan.
Sebagai penegak hukum itu.
Juga untuk bersih-bersih gitu.
Kita juga bisa melihat.
Beberapa waktu sebelumnya.
Bagaimana kemudian ketika KPK mulai masuk.
Ke dalam sektor penegakan hukum ini.
Resistensi juga cukup besar.
Nah, saya kira itu tantangan berikutnya.
Bagaimana pemerintah kemudian DPR juga melakukan memberikan dukungan pada KPK.
Untuk meningkatkan sistem integritas.
Pada kepolisian dan kejaksaan ini gitu.
Dan kemudian saya rasa.
Beberapa contoh sudah dilakukan.
Misalnya operasi tangkap tangan.
Di kejaksaan misalnya sudah ada operasi tangkap tangan 7.
Saya kira memang ini perlu dilanjutkan.
Pada sektor-sektor penegakan hukum lainnya.
Karena tantangan tadi di tahun politik ini.
Yang kemudian di 2018 banyak sekali pemilu kada serentak.
Tantangannya memang bagaimana KPK bisa mengawasi.
Jalannya politik elektoral ini.
Dan saya rasa dengan struktur.
Bangunan KPK itu.
Tangannya tidak terlalu jauh.
Untuk kemudian bisa menjangkau.
Potensi potensi korupsi di daerah.
Maka kita perlu penegak penegak hukum yang bersih.
Kita perlu penegak penegak hukum yang berintegritas.
Dan tidak lain tidak bukan pada konteks itu.
Ada kepolisian dan kejaksaan.
Nah, untuk itulah kemudian KPK bisa mengambil peran.
Supervisi dan koordinasi tadi.
Dalam konteks penegakan hukum itu.
Dalam konteks supervisi dan koordinasi.
Itu perlu dukungan politik.
Saya rasa dalam konteks itu Presiden Jokowi.
Bisa memberikan dukungan pada KPK.
Untuk kemudian memsupervisi dan mengkoordinasi.
Kepolisian dan kejaksaan ini. Kondisi nyatanya kan memang tidak mudah akhirnya kemudian.
Memberikan dukungan politik itu.
Kalau misalnya untuk benar benar kita bicara ideal.
Dan itu untuk diwujudkan.
Apakah Anda setuju disebut ini sangat sulit?
Karena kan kalau kita lihat.
Orang orang yang melakukan tindak pidana korupsi.
Ini selalu merupakan orang orang.
Bukan orang-orang biasa.
Orang-orang punya akses kepada kekuasaan.
Entah itu kekuasaan di eksekutif, di legislatif.
Ataupun di yudikatif.
Mereka mempunyai akses ke sana.
Nah, berbicara kasus Novel Baswedan.
Novel sempat menyinggung bahwa ada salah satu.
Perwira tinggi kepolisian yang.
Walaupun itu adalah informasi dari orang lain.
Tapi itu disampaikan.
Kalau kita bicara kasus iktp.
Di situ ada nama-nama politisi besar.
Yang mungkin juga akan terlibat dalam kontestasi pemilihan.
entah di dua ribu delapan belas atau dua ribu sembilan belas
Presiden ini juga seorang politisi.
Nah, kemudian tergantung dengan partai partai politik.
Artinya apa yang kita bicarakan ini.
Hanya menjadi too good to be true.
Yang artinya tidak mungkin juga diwujudkan oleh presiden.
Sebagai kepala negara dan kepala pemerintahan.
Atau sebenarnya bisa presiden melakukan itu?
Ya, sebetulnya bisa ya.
Karena kalau kita lihat.
Pak SBY sangat berbeda dengan Pak Jokowi ya.
Dukungan koalisi KIH.
Dengan koalisi Merah Putih. Merah Putih ya?
Itu kan suara banyakan merah putih dulu.
Koalisi Pak Jokowi semakin banyak.
Harusnya dengan banyaknya.
Semakin berani mengambil langkah-langkah yang konkret menurut saya.
Jadi maksudnya tidak terikat satu dua partai.
Karena sekarang sudah kuat.
Sudah kuat secara politik.
Jadi nggak ada perlu keraguan lagi untuk mengambil keputusan yang tegas.
Ini yang menurut saya menarik adalah.
Di periode berikutnya.
Ini butuh dukungan penting dari masyarakat.
Masyarakat itu harus menghukum.
Melemahkan agenda pemberantasan korupsi. Nah, tahun depan itu adalah tahunnya.
Dia di daerah ada pemilihan.
Akan dapat akses kekuasaan di daerah pusat.
Nah, ini menurut saya harus disadarkan dari level itu.
Jadi orang-orang yang sudah Bisa berbuat juga mereka.
Bisa berbuat.
Sekarang sangat itu yang kemudian penting.
Karena kalau misalnya sampai tidak terpilih.
Tidak ada kekuasaan.
Yang artinya tadi kekhawatiran ada intervensi kekuasaan akan kecil.
Nah, jadi menurut saya.
Itu yang kemudian perlu kita lakukan tahan politik.
Masyarakat harus cerdas memilih.
Utamakan yang namanya rekam jejak.
Tadi soal populisme boleh jadi pertimbangan.
Tetapi yang paling penting adalah bagaimana rekam jejaknya.
Nah, ini harus kita ajak kepada masyarakat.
Menghukum mereka-mereka yang.
Di periode kemarin dapat amanah.
Justru dia against sama anti korupsi.
Dia nggak menyampaikan suara masyarakat.
Malah enak sendiri.
Yang kita lihat sendiri kondisinya sekarang.
Nah, ini menurut saya harus mulai dari sana.
Nah, kalau kemudian.
Bicara soal agenda, ya saya juga berharap.
Ada fungsi fungsi koordinasi itu berjalan.
Karena saya tidak membayangkan di

Tahun politik itu laporan.
Pasti akan sangat tinggi sekali.
Baik, penutup sebagai penutup.
Menurut Bang Miko singkat saja bagi untuk bahwa.
Yang perlu mendapatkan perhatian.
Dari seluruh pihak, mungkin pemerintah.
DPR dan juga KPK.
dan juga lembaga pendidikan hukumnya
Pertama soal KPK ya, saya kira memang.
KPK perlu melanjutkan pada sektor-sektor yang strategis ya.
Sektor strategis itu ada dua.
Jadi penerimaan negara dan pengeluaran negara.
Dan misalnya iktp juga.
Sudah mulai dikategorikan.
Sebagai sektor strategis.
Karena berdampak luas bagi publik gitu ya.
Jadi saya kira memang KPK sudah berjalan.
Pada jalur yang tepat gitu ya.
Tapi kemudian bagaimana pertanyaannya, bagaimana dukungan politik?
Untuk kemudian KPK menjalankan tugasnya.
Lagi-lagi memang itu kuncinya.
Yang kedua, bagaimana juga dukungan politik.
Dukungan sumber daya dan seterusnya.
Untuk penegak-penegak hukum yang lain. Itu.
Kepolisian dan Kejaksaan. Saya rasa juga rindu.
Penegak hukum yang bersih, yang berintegritas.
Dan seterusnya ya. Dan yang ketiga, saya kira tahun 2018.
Adalah tahun elektoral.
Yang kemudian tadi punya dua wajah.
Satu, kita bisa memilih pemimpin-pemimpin kita.
Yang bersih, yang amanah dan seterusnya.
Tapi juga di sisi lain kita juga harus waspada.
Pada jebakan-jebakan populisme tadi gitu.
Populisme itu banyak macamnya gitu.
Anda bisa ditawar 50 ribu pada saat pemilihan.
Tapi Anda menyesal 5 tahun kemudian.
Nah, itu juga jadi persoalan, itu populisme.
Kemudian juga populisme juga harus diwaspadai.
Jadi kata kuncinya ada dua.
Dan pertanyaannya adalah apakah Presiden Jokowi
Mampu bermain di antara dua ini.
Mengarusutamakan pemberantasan korupsi.
Di satu sisi.
Tapi juga menjaga stabilitas politik.
Dan juga menjaga populismenya akan tetap.
Nah, itu memang tantangannya begitu.
Kalau itu berhasil maka luar biasa yang akan bisa diraih oleh Presiden Jokowi sebagai kepala negara.

Atas ulasannya malam hari ini dalam Outlook Anti Korupsi 2018.
Prime News masih akan segera kembali setelah jeda berikut ini.